Juta anak berusia 12 hingga 17 tahun ditargetkan untuk menerima vaksin COVID-19.
Bagaimana potensi paparan virus bagi anak dalam kelompok usia tersebut dan untuk membahasnya kami telah terhubung
Dengan Dr. Piprim Basarah Yanuarso, dokter spesialis anak sekaligus Sekjen Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI.
Selamat malam dok, apa kabar?
Selamat malam, saya Ketua 1 IDAI.
Baik, baik, kami revisi. Terima kasih dokter sudah bergabung bersama CNN Indonesia, Indonesia melawan COVID-19 malam ini.
Dokter, bagaimana sebetulnya potensi penularan COVID-19 dari anak-anak dan sebaliknya kepada anak-anak dalam rentang usia?
Yang saat ini menjadi target vaksinasi 12 hingga 17 tahun tersebut, dok?
Ya, kita tahu bahwa anak-anak itu 1 dari 8 anak itu tertular COVID ya.
Datanya cukup tinggi di Indonesia.
Apalagi anak-anak itu juga agak sulit untuk diajarkan prokes yang betul.
Dan di kelompok usia 12 sampai 17 tahun ini mobilitasnya cukup tinggi.
Sehingga itulah yang menjadi prioritas sasaran vaksinasi di tahap awal.
Selain itu juga memang jumlah subjek untuk uji klinis pada kelompok usia ini.
Sudah cukup banyak datanya, sudah mencukupi untuk kita bikin rekomendasi ya.
Dan anak-anak usia ini juga ya kalau ada KIPI, kalau ada keluhan dia sudah bisa bicara.
Dia sudah bisa bicara sehingga sudah bisa mengeluh ya.
Prioritasnya memang di kelompok usia ini, sambil nanti kalau memang berlangsung lancar.
Sudah semua.
Uji klinis untuk kelompok usia di bawahnya.
Kita bisa nanti beralih ke kelompok yang di bawahnya.
Artinya sudah dilakukan uji klinis untuk pemberian vaksinasi bagi anak usia 12 hingga 17 tahun sebelumnya.
Dan sampai saat ini KIPI apa yang ditemukan, dok?
Supaya menjadi edukasi juga bagi orang tua mungkin yang ingin mendaftarkan anaknya untuk vaksinasi rentang usia tersebut.
Sekitar 26 sampai

Nggak beda jauh dengan ketika anak itu disuntik placebo ya.
Placebo ini ya suntikan yang bukan vaksin ya.
Untuk placebo ini 24% KP-nya ya.
Nah, KIPI-nya biasanya berupa nyeri ringan ya sampai sedang di lokasi penyuntikan ya.
Dan ada serius satu.
Kasus, tapi tidak ada hubungannya dengan vaksin.
Insya Allah KIPI pada anak kelompok usia ini tidak signifikan.
Dan para orang tua diharapkan tidak galau.
Ragu-ragu ya.
Insya Allah aman vaksinasi COVID ini diberikan untuk putra-putrinya.
Oke, dokter, ini saat ini vaksin yang sudah dikeluarkan izin penggunaannya untuk rentang
Anak usia rentang 12 hingga 17 tahun vaksin Sinovac.
Apakah ada kemungkinan nantinya vaksin merek ataupun jenis lainnya juga akan diberikan kepada anak?
Apa sebetulnya yang menjadi indikasi vaksin tersebut bisa dikatakan aman diberikan kepada anak dalam rentang usia tersebut, dok?
Ya, sebetulnya tergantung dari pemerintah memilihnya apa dan tersedianya apa ya.
Kita kan yang sudah tersedia adalah Sinovac.
Ini bentuk vaksin inaktif ya, dengan virus yang inaktif ya.
Dan apa namanya, efektivitasnya cukup baik dengan reaksi simpang atau efek sampingnya yang tidak signifikan.
Sehingga ini bisa jadi rekomendasi yang cukup efektif untuk anak-anak kelompok usia 12 sampai 17 tahun.
Kemudian jika ditemukan KIPI tersebut ya dok,
Anak-anak setelah diimunisasi ataupun divaksin, apa yang mungkin bisa dilakukan oleh para orang tua agar tidak panik menghadapi kemungkinan adanya dampak yang ringan tadi dokter sebutkan setelah vaksinasi?
Ya, kalau dia sifatnya hanya nyeri ya, mungkin kalau nyerinya ringan tidak perlu obat apa-apa.
Cukup dikompres hangat saja.
Insya Allah dalam waktu satu hari sudah hilang ya.
Kalau ada demam, mungkin.
kalau dia sudah satu hari sudah hilang ya
38, 38,5, begitu kita bisa berikan obat penurun panas seperti paracetamol sesuai dengan berat badan si anak tadi.
Jadi saya kira tidak memerlukan obat-obatan khusus ya.
Kecuali kalau dia ada KIPI yang signifikan, nah ini mesti dicatat dan dilaporkan ke Komda I.
Yang ada di rumah sakit terdekat. Oke, dokter, kita.
Akibat COVID-19 terhadap anak di Indonesia yang catatannya cukup tinggi. Sebetulnya apakah ini
Juga menggambarkan bahwa.

Jadi sebetulnya anak-anak yang wafat karena COVID ini.
Dia rata-rata anak dengan komorbid.
Jadi anak dengan komorbid bisa satu, bisa lebih dari komorbid.
Bahkan data terakhir dari jurnal yang di para pengarangnya dari RSCM ya.
Besar anak yang meninggal.
Yang COVID-nya positif.
Itu memang lebih dari satu komorbid.
Jadi faktor komorbid ini juga jangan sampai dilupakan.
Nah, apa sebetulnya yang perlu juga kita perhatikan pada anak-anak kita?
Adalah penyakit karena gaya hidup ya.
Penting karena anak-anak yang dengan sindrom metabolik.
Seperti obesitas ya.
Ini bisa juga fatal kalau terkena COVID.
Bahkan walaupun sudah divaksinasi,
Tapi kalau dia punya sindrom metabolik yang berat,
Obesitas berat misalkan.
Ini juga tentu masih tetap bisa fatal.
Oleh karena itu.
Selain upaya jaga protokol kesehatan.
Memberikan vaksinasi kepada anak anak kita.
Kita juga memperhatikan gaya hidup anak-anak kita.
Jangan sampai obesitas ini dibiarkan.
Atau gara-gara pandemi malah anak semakin obesitas.

Di antara penyebab obesitas ini adalah pola makan ya.
Jajanan anak-anak itu yang banyak mengandung gula.
Dan refined karbohidrat atau karbohidrat cepat serap.
Ini yang mungkin perlu dikurangi.
Ini kan vaksin untuk anak usia 12 hingga 17 tahun tersebut sudah resmi.
Apa yang harus dipersiapkan oleh para orang tua sebelum anaknya divaksinasi?
Ya, anak usia 12-17 ini kan sudah bisa diajak dialog ya.
Sudah bisa diajak diskusi.
Tentu diberi pemahaman bahwa vaksinasi ini.
Insya Allah akan efektif untuk mencegah tertular penyakit COVID.
Dan efek sampingnya insya Allah ringan saja.
Sehingga anak tadi tidak perlu khawatir.
Jangan ditakut-takuti malah ya.
Karena sudah ada uji klinis yang dilakukan.
Banyak teknik-teknik untuk memberi pengertian kepada anak. Ya.
Yang penting jangan dipaksa juga.
Jangan sampai anak trauma gara-gara dipaksa-paksa.
Ini harus ada dialog.
Anak usia segini sudah memahami, sudah mengerti.
Jadi kita model dialog pendekatannya.

Yang benar-benar bisa diterima dan dicerna dengan baik oleh anak.
Tentang pentingnya vaksinasi terhadap anak usia tersebut.
Dokter, mungkin satu pertanyaan lagi.
Ini bagaimana kemudian untuk anak yang berusia di bawah 12 tahun?
Apakah kemungkinan ini juga akan menjadi salah satu prioritas untuk menerima vaksinasi?
Iya, tentu saja.
Nanti setelah yang usia 12 sampai 17 tahun ini targetnya tercapai.
Dan setelah uji klinisnya nanti memadai.
Maka kita akan menyasar kelompok yang lebih muda.
Bisa jadi 3 sampai 12 tahun untuk tahap berikutnya.
Karena memang biasanya pada vaksinasi seperti itu, Mas.
Dewasa dulu, kemudian remaja, dan kemudian anak yang lebih kecil.
Tapi jenis vaksin yang diberikan.
Apakah akan sama terhadap vaksin yang diberikan kepada orang dewasa atau berbeda sebetulnya, dok?
Sama, sama. Jenis vaksinnya sama persis.
Baik, semoga ini benar-benar bisa meyakinkan para orang tua ya.
Untuk segera mengikuti program vaksinasi yang sudah diberikan oleh pemerintah.
untuk anak berusia dua belas hingga tujuh belas tahun
Sehingga benar-benar herd immunity ini bisa benar-benar bisa lebih cepat untuk tercapai.
Sehingga kita bisa lepas dari genggaman virus corona yang saat ini mewabah.
Untuk sementara terima kasih Dr. Piprim Basarah Yanuarso.
Dokter spesialis anak juga sekaligus Ketua Satu Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Sudah bergabung bersama Indonesia Melawan COVID-19 pada malam hari ini.
Selamat malam, dokter, sehat selalu.
Malam, Mas Adi.